Bagi sebagian orang, perselingkuhan menjadi dosa besar dalam hubungan berkomitmen.
Hancurnya hubungan keluarga menjadi konsekuensi yang nyata.
Inilah yang dihadapi Noah dan Allison.
Perselingkuhan yang mereka lakukan berujung dengan runtuhnya hubungan keluarga masing-masing.
Remember seeing him for the first time? Oh, it was so long ago. It was so long ago. Kehidupan Noah Soloway tampak bahagia. We're hoping that you do. Back down. Menikahi wanita yang menjadi cinta matinya, memiliki empat anak yang manis, serta memiliki mertua yang kaya raya. But, well, that's it. There is no but. When I look back, Certainly are. You guys here on vacation? Semakin sempurna karena Noah bisa melakukan hal yang Welcome to the end of the world.
Dan menulis. Yeah, that's right. Namun, kehidupan keluarganya seakan menghadapi jalan gelap ketika Noah berselingkuh dengan seorang wanita bernama Allison.
Mereka pertama kali bertemu saat Noah dan keluarganya mampir di sebuah resto di Long Island saat mereka menuju rumah orang tua istri Noah, Helen.
She
Pandangan Noah tidak lepas dari Allison sejak pertama kali mereka bertemu.
Allison, seorang wanita bersuami yang tengah berjuang mempertahankan keluarganya, luluh akan pesona Noah.
Perselingkuhan antara Noah dan Allison membuat keutuhan rumah tangga masing-masing berada di ujung tanduk.
ya kamu benar
You're right, you're right. I've never cheated on her.

Rumitnya hubungan antara Noah dan Allison sangat tergambar dalam The
penyajian cerita dengan dua orang
Penyajian cerita dengan
mereka mencari penonton yang menarik
Membuat penonton sulit menebak siapa yang salah dan siapa yang benar.
Plot yang apik didukung dengan kemampuan akting Dominic West sebagai Noah dan Ruth Wilson sebagai Allison yang mumpuni.
Membuat The Affair memenangkan penghargaan bergengsi Golden Globes Award sebagai serial televisi terbaik.
Kehidupan pesisir yang damai dan laut yang tenang seakan menyembunyikan gejolak yang ada.
Trying to figure out if anyone might have had a motive.
Thought it was an accident.
Eksplorasi cerita tentang perselingkuhan yang emosional dan mengungkap sisi psikologis para pemain.
Membuat penonton enggan melewatkan episode-episode selanjutnya.
Lantas, bagaimana kehidupan Alison dan Noah ke depannya?
Akankah mereka mengorbankan keutuhan rumah tangga yang tengah dijalani dengan keluarga masing-masing?
saya tidak bisa tidur
If I do, when I wake up, I'm thinking about you.
Serial The Affair dapat Anda saksikan dengan berlangganan Mola.
Anyone might have had a motive. I thought it was an accident.
I'm a grown man. I know what I want.
saya orang dewasa saya tahu apa yang saya inginkan